Persoalan pengelolaan sampah DKI Jakarta masih berlanjut.
TPST Bantar Gebang diprediksi akan overload 2021 mendatang.
Lalu bagaimana pemerintah Provinsi DKI Jakarta menangani masalah ini?
Berikut laporan produser lapangan CNN Indonesia, Aditya Aksani Takwim.
Polemik sampah DKI Jakarta kembali menjadi sorotan.
Sekitar 7.800 ton sampah per hari masuk ke TPST Bantar Gebang.
Persen di antaranya adalah sampah organik.
Sedangkan 40% di antaranya adalah sampah anorganik.
Diprediksi tahun 2021, Bantar Gebang akan mengalami overload atau muatan berlebih.
Sedangkan teknologi ITF atau Intermediate Treatment Facility baru akan selesai pada tahun 2000.
Lalu, bagaimana solusinya?
Beroperasi sejak tahun 1989, tempat pembuangan sampah terpadu Bantar Gebang
Terus menerima sampah dari wilayah DKI Jakarta.
Tumpukan sampah kini sudah mencapai 40 meter.
Kapasitas TPST Bantar Gebang sendiri adalah sekitar 49 juta ton dan hingga saat ini sudah berisi sekitar 80%.
Hal tersebut berdasarkan kajian yang dilakukan oleh Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta.
Dihitung sejak TPST Bantar Gebang berdiri dengan luas tanah sekitar 110 hektar.
Bantar Gebang merupakan satu-satunya tempat pembuangan akhir sampah.
Yang dimiliki oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Di mana setiap harinya sekitar 1.300 truk sampah mengangkut sampah dari Jakarta ke TPST Bantar Gebang.
Tonasenya per hari hingga 7.800 ton per hari.
Di mana memang semua sampah tersebut kita kelola di TPST Bantar Gebang.
Dan memang Bantar Gebang saat ini sudah berusia 30 tahun.
Di mana kondisi saat ini memang sudah cukup hampir mencapai kapasitas maksimumnya.
Gubernur DKI Jakarta mengatakan melakukan berbagai cara untuk mengurangi dan mengolah sampah ibu kota.
Di antaranya proyek Intermediate Treatment Facility atau ITF yang baru rampung 2000.
ITF bisa menyulap sampah 2.000 ton per hari menjadi listrik sebesar 41.000 kilowatt.
Sehingga nantinya pengelolaan sampah tidak akan bergantung pada TPST Bantar Gebang.
Gubernur juga mencoba untuk mengurangi sampah dari sumbernya dengan membatasi penggunaan plastik sekali pakai.
Dan ajakan kepada masyarakat untuk menggunakan botol minuman.
Beliau, Bapak Bestari itu menceritakan pengolahan sampah selama ini.
Saya sedang berubah.
Sebelum saya bertugas tidak ada pengelolaan ITF.
Sekarang kita mulai ada ATF.
Yang kedua, di Bantar Gebang sekarang ada pengolahan sampah dari sampah menjadi energi.
Itu dulu belum ada.
Untuk mengefektifkan tempat pembuangan akhir, pemerintah DKI mengajak masyarakat untuk memilah-milih sampah.
Sebelum dibuang sehingga bisa menghasilkan nilai ekonomi yang tinggi dan sampah tak terpakai pun bisa dikurangi.
Sistem ini menggunakan bank sampah yang saat ini jumlahnya masih sedikit.
Saat ini, baru ada sekitar 1.500 bank sampah dari total ideal Jakarta 2.700 bank sampah.
Berupaya untuk meningkatkan jumlah bank sampah, kemudian jumlah TPS 3R, kemudian juga mensosialisasikan kepada masyarakat akan pentingnya mengurangi sampah di sumber.
Dengan demikian diharapkan nantinya masyarakat juga tersadarkan akan pentingnya mengurangi sampah.
Yang juga bisa berdampak adanya pengurangan sampah ke pengiriman sampah ke TPC Bantar Gebang.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan juga mengatakan kerjasama antar pemerintah dan masyarakat dalam penanganan sampah adalah cara terbaik yang bisa dilakukan dengan mengefektifkan bank sampah tersebut.
Tumpukan sampah yang ada di belakang saya ini sudah mencapai 40 meter tingginya.
Penanganan terus dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta untuk mengurangi volume sampah yang masuk ke TPST Bantar Gebang.
Salah satunya adalah dengan mengefektifkan kembali bank sampah dari mulai tingkat RW.
Yang hingga saat ini baru ada sekitar 1.500 bank sampah dari total ideal sekitar 2.700 bank sampah.
Kesadaran kita sebagai masyarakat untuk tidak membuang sampah sembarangan.
Dan juga sudah harus mulai memilih dan juga memilah sampah organik dan juga anorganik sebelum dibuang harus sudah mulai dilakukan.
Aditya Aksani, Forhanto Bimantoro, Bekasi.